Mama yakin Andin gak akan membalas kamu, Sa.
Dia hanya bertahan.
Dan kamu juga jangan lupa ya, kamu harus ingat.
Andin itu tahu soal Keisha yang bukan anaknya Nino.
Jadi kamu harus jaga sikap kamu, jangan sampai Andin.
Seperti yang sudah saya sampaikan sebelumnya, Pak Randy.
Bapak hanya perlu menjaga dengan telaten.
Serta makan dan obat-obatannya Bu Catherine harus diminum sesuai waktunya ya, Pak.
Cat, sekarang kita di perjalanan menuju rumah kita, Cat.
Dan alhamdulillah saya senang banget.
Akhirnya kamu dibolehin pulang.
Saya akan janji buat jagain kamu terus pokoknya. Ya.
Terima kasih banyak ya, Mas.
Sebelum kita sampai rumah, gimana kalau kita jalan-jalan dulu?
Melihat pemandangan sekitar sini.
Nanti kalau kita udah sampai rumah, kamu harus lebih semangat lagi ya.
Dan saya akan belajar untuk tahu dengan kode-kode yang kamu sampaikan ke saya.
Ya mungkin dengan kedipan mata kamu.
Jadi misalnya kalau kamu pengen bilang iya, kamu bisa kedipin mata satu kali.
Dan kalau enggak, kedipin mata dua kali.
Artinya setuju.
Mas. Nah gitu dong.
tetapi sempat mengingat bukti jumpa encounter di sebuah kursus yang mengembangkan diri mereka
jadi kita harus bekerja semula
Halo, Pak.
saya berhargai perasaan ibunya
maaf sekali pak
Kita tidak bisa berbincang.
Pak polisi bisa membuka rekaman CCTV.
Walaupun sudah dihapus Ibu Andin.
Polisi bisa membuka CCTV.
Saat ini saya masih berada di kantor polisi.
Saya baru selesai mengantarkan barang bukti.
Dan barang bukti ini berupa bider.
Atau tang yang digunakan oleh pelaku.
Saya berharap Ibu Andin bisa.
Lebih waspada lagi dan berhati hati, Bu.
Karena bisa jadi.
Orang-orang yang ibu percayai.
Atau orang-orang yang di sekitar ibu.
Ya, untuk masalah itu.
Saya pasti akan hati-hati.
Permasalahan ini yang tahu cuma kita berdua aja.
Kita berdua dan Yolanda.
Terima kasih infonya.
Baik, semoga lekas sembuh untuk Reina.
Bu Andin masih menutup.
Tutup diri ya, Pak.
Impression pertama saya ketika ketemu sama Ibu Andin.
Saya tidak bisa memaksakan hal itu.
Walaupun sebenarnya bisa dilihat dari sisi yang berbeda.
Ibu Andin ini bisa menjadi perempuan yang.
Patut untuk dicontoh bagi perempuan yang lain.
Ya, seperti kamu.
Kalau nanti kamu sudah mempunyai suami.
Mudah mudahan tidak parah.
Tapi walaupun begitu.
Dengan masalah yang terjadi saat ini.
Dia masih tetap tegar.
Ya, perempuan yang cukup.
Bisa dijadikan contoh. Enggak.
untuk menjadi contoh
ya pak benar
Saya juga setuju, Pak.
Bu Andin memang adalah sosok.
Seorang wanita yang tangguh.
Saya yakin kamu pasti bisa kayak dia.
Terima kasih, Pak.
Nikahan Catherine dan juga Randy kemarin.
Saya melihat sepertinya.
Ibu Andin santai.

Jangan-jangan Bu Andin juga memainkan permainan yang sama seperti Bapak.
Karena tidak ada informasi apa pun mengenai hal itu.
Ya, saya saja yang berbaik hati untuk memberitahukan informasi ini kepada Ibu Andin.
Ini persyaratan dokumen-dokumen untuk pengadopsiannya.
Semua yang sudah Ibu sampaikan.
Sebentar ya, Bu.
Saya cek dulu.
Nanti selain berkas-berkas ini,
Dengan pihak kami.
Bu, itu tolong dicek lagi.
Nanti kalau mungkin ada yang dibutuhkan lagi.
Kasih tahu kita aja.
Kita akan penuhi semuanya.
Berkas-berkas yang kurang mungkin.
Terus kalau mengenai interview.
Kita udah gak sabar buat Naila pulang tinggal sama kita di rumah.
Apalagi sebentar lagi Naila itu.
Akan langsung menjadi kakak.
Karena sekarang saya sedang hamil.
Selamat ya, Bu Michelle.
Terima kasih, Bu.
Tapi dengan kondisi kehamilan ibu ini.
Apa Mas yakin?
insya allah kami yakin
kenapa ibu ada
Begini ya Pak, Bu.
Beberapa bulan yang akan datang.
Bu misalkan akan melahirkan.
Pasti akan lebih fokus kepada bayinya.
Sedang sangat membutuhkan.
Perhatian buat bonding kepada bapak dan ibu.
Apakah dengan kondisi seperti itu,
Bapak dan Ibu yakin?
Bisa memberikan perhatian kepada Naila.
Karena bagaimanapun Naila itu bukan anak kandung kalian, kan?
Kita sih nggak bisa janji, Bu.
Tapi insya Allah.
Perhatian kita, kasih sayang kita akan sama ke Naila.
Seperti orang tua kandung sendiri.
Nggak akan ada pembedaan.
Sudah menjadi tanggung jawab kita.
Bersikap seperti itu ke Naila.
Ya, baiklah kalau begitu.
Nanti akan ada psikotes juga.
Semoga lolos ya Pak psikotesnya.
Cat, hey. Ya.
Sebentar.
Cat.
Kita udah sampai.
Nih, rumah impian kamu.
Ini rumah impian kamu.
Ini kan rumah yang waktu itu.
Ya Allah, Mas.
Benar mewujudkan rumah impianku.
Selamat datang, Cat.
Di rumah impian kita.
Nah, ini Cat.
Salah satu spot favorit saya juga.
Pemandangannya juga langsung gunung seperti itu.
Ada kolam renang.
Sambil ngeliat view.
Ke pemandangan seperti ini.
Rumah impian yang kamu mau.
tidak ada yang bisa diberikan
Bu Sarah, Pak Surya, makasih banget ya udah datang ke sini nengokin saya.
Sama-sama, Bu Chandra.
Kalau ibu memang mau istirahat di kamar, silahkan loh.
Nggak apa-apa kok, saya udah agak baikan sekarang.
Ya, no, kemarin juga udah ke rumah sakit.
Udah lebih enak badannya.
No, kenapa kamu kayak gelisah ya?
Kamu masih mikirin yang papa bilang tadi ya?
Ya wajar sih, yang namanya anak sakit pasti kan papanya khawatir.
Mama tahu sendiri kan gimana Nino?
Ya, mudah-mudahan aja Rena cepet sembuh.
Kita sama-sama doain semua.
Kalau doain aja mah gak cukup.
Pasti pengen dijenguk juga, pengen ditemanin juga.
Ya kan, No?
Elsa udah ya.
Pak, jangan kayak gitu dong, Pak, sama Nino.
Lihat tuh, kasihan tuh Nino.
Masa mau ketemu sama anak yang sakit masih dihalang-halangin sama Mbak Andin?
No, kamu mau video call sama Rena?
Ya, mau lihat anaknya aja harus lewat orang dulu.
Kasian banget kita ya, No.
Kamu tuh kenapa sih?
Tapi kayaknya kamu tuh gak peduli gitu deh.
Kayaknya apa pun yang aku lakuin itu selalu salah sama kamu.
Padahal aku lagi dukung kamu loh, Nok.
Ikut mama dulu ya sebentar ke dapur.
Ya, tapi kita mau video call dulu, Ma.
Papa kan mau video call Rena dulu.
Aku pun juga pengen ngeliat Reina.
Lagi pula aku ini walaupun tantenya, aku pun juga ibu sambungnya.

oke kak noh
oke kak noh
oke kak noh
oke kak noh
Kan?
Din, Papa di rumah Nino, Papa udah bilang soal Rena sakit.
Papa video call sebentar ya, biar Nino bisa lihat.
Maaf Pak, Rena masih tidur, kasian juga kalau dibangunin.
No, kata Andin, Rena masih tidur, mungkin karena masih meriang.
Jadi ada baiknya istirahat dulu kali ya. Jangan diganggu.
Padahal udah lewat papa loh. Masih aja nggak dibolehin lihat Reina.
Kamu ini gimana sih? Kamu kan dengar sendiri papa ngomong apa.
Rena masih istirahat. Bisa jadi sekarang kan masih di bawah pengaruh obat.
Ya sebenarnya nggak ada masalah juga sih kalau emang lagi tidur video call.
Dulu aja nih waktu aku masih kecil ya, aku sering kok diliatin papa, ditemenin sama papa.
Aku malah seneng. Pasti Rena juga pasti bakal seneng kok.
Kenapa jadi ribet gini sih?
Gue gak akan diem, Mbak. Gue akan terus manas-manasin dan lo gak akan hidup tenang.
Reina bakal jadi andalan gue. Kalau semua yang gue lakuin nanti nggak berhasil.
Oh ya, sekarang kita makan dulu ya.
Makasih Mas Randy, suamiku.
Ini bubur buatan mama. Tadi mama ngirim ke sini.
Tapi tadi mama bilang kok mau ngirimin makanan setiap hari buat kamu nanti.
Oh iya, kenapa mama belum tinggal di sini sama kita?
Karena tadi mama bilang ya biar kita bisa ngerasain gimana rasanya berumah tangga.
Dan soal kerjaan saya, kamu gak usah khawatir.
Saya udah minta izin ke Bu Andin untuk cuti dan alhamdulillah dikabulkan.
Jadi saya bisa fokus jagain kamu.
Kamu udah banyak berkorban untuk aku.
Lanjutin sampai habis pokoknya.
Kamu tau gak?
Kemarin-kemarin itu pas saya ke sini, mendung banget loh.
Dan sekarang nggak tahu kenapa cerah banget dan indah banget loh ini.
Saya tahu ini mungkin hadiah dari Allah untuk pernikahan kita.
Salah lagi kan aku?
Andin gak akan membalas kamu, Sa.
Dia hanya bertahan.
Dan kamu juga jangan lupa ya.
Kamu harus ingat.
Andin itu tahu.
Soal Keisha yang bukan anaknya Nino.
Jangan sampai Andin marah.
Andin gak akan membalas kamu, Sa.
Dia hanya bertahan.
Dan kamu juga jangan lupa ya.
Kamu harus ingat.
Andin itu tahu.
Soal Keisha yang bukan anaknya Nino.
Jangan sampai Andin marah.
Kalau sampai Andin marah.
Mungkin aja dia membuka semuanya, sayang.
Mama udah ingetin berkali-kali.
Kalau kamu gak menyerang Andin terus-terusan.
Andin juga gak akan jadi marah.
Dan kamu harus bikin situasinya seperti itu.
Kalau kamu maunya semua aman.
Kamu ngerti kan maksud mama?
aku evadeif ya xt waar ada apa lu nggak si

karena kita bersamanya nanti sih
Beres kan?

Apa dia gak kepengen hidupnya tenang?
Semua baik-baik aja.
Ini mau didamaikan.
Sikapnya malah kayak begitu nantang.
Engkau memang maha memberi.
Berikan hamba lebih dari yang hamba minta.
Udah waktunya Isa.
Kita sholat dulu yuk.
Sebentar, saya matiin dulu.
Saya bantu ya.